Segitu nggak percaya kamu sama istri kamu sendiri?
Aku mau percaya dengan kamu, Elsa.
Yang bikin aku nggak percaya.
Kamu ada di sini?
Mbak Elsa sudah sampai di Pandora Cafe.
Oke, makasih infonya.
Elsa udah sampai.
Niat gak sih ngajak ketemuannya?
Males banget deh gue berurusan lagi sama Al.
Ada apa sih ini ah?
Mbak nggak bisa datang ke sana karena Mbak.
Abis kena musibah.
Tadi Mbak jatuh di danau.
Terus Mbak pingsan, makanya sekarang udah dibawa ke rumah sakit.
Tapi lo baik-baik aja kan?
Alhamdulillah baik-baik aja.
Bagus lah kalau baik-baik aja.
Tapi lain kali lo infoin lebih cepat dong, Mbak.
Gue udah dari tadi nunggu di sini loh.
Ya.
Kok Elsa udah bayar?
Dia kan belum ketemu siapa siapa di sini.
Aku bersyukur sih.
Karena kena musibah ini.
Jadi aku gak perlu harus cari alasan.
Karena aku gak ketemu sama Elsa.
Andini Karisma Putri.
Saya setengah mati khawatir.
Kamu tenggelam di danau.
Sampai kamu saya bawa ke rumah sakit ini.
Kamu bilang bersyukur.
Bukannya aku seneng, Mas.
Tapi kan di setiap keadaan itu kan.
Memang harus selalu bersyukur kan?
Masa harus mengeluh terus?
Pulang dari sini.
Kamu belajar renang sama saya.
Justru kamu harus lebih hebat dari Reina.
Seorang ibu harus mencontohkan.
Hal yang baik terhadap anaknya.
Kalau kamu nggak bisa renang.
Kamu suruh rena berenang.
Kamu sendiri nggak bisa berenang?
Contoh Rena sekarang.
Dari traumanya sekarang dia udah berani untuk berenang.
Udah mulai bisa.
Tapi kan aku udah gede, Mas.
Telat juga kamu ngajarinnya.
Gak ada kata terlambat.
Yang ada hanya orang malas.
Yang gak mau membuat perubahan.
Kalau mau debat nanti.
Udah nunggu lama.
Mbak Andin malah gak datang.
Lain kali jangan begini lagi ya.
Kamu bikin papa khawatir soalnya, Nak, ya.
Iya, Pak, maafin aku ya.
Allah masih lindungi.
Ikatan batin antara papa sama kamu itu kuat sekali loh, sayang.
Papa tiba-tiba kepikiran kamu.
Terus sampai ketumpahan kopi panas.
Dan gak lama setelah itu Papa terima kabar.
Kalau kamu tenggelam.
Tapi betul, Bu Sarah.
Ikatan darah, ikatan batin tuh memang gak bisa dibohongin.
Saya juga heran.
Ikatan batin dan ikatan cinta antara Andin dan Reina tuh sangat luar biasa.
Kamu tau Andin?
Waktu kamu terjun di danau.
Dia langsung telepon mama cari kamu.
Saya belum bisa cerita soal Rena.
Di waktu yang tepat.
Saat saya sudah tahu.
Background Rena yang sesungguhnya.
Ikatan darah.
Saya juga heran.
Sangat luar biasa.
Kamu terjun di danau, Rena tuh sangat terasa.
Dia langsung telepon mama cari kamu.
Saya belum bisa cerita soal Rena.
Tapi saya akan pastikan dan saya pasti akan bilang di waktu yang tepat.
Saat saya sudah tahu background Rena yang sesungguhnya.
Alhamdulillah karena semuanya sudah baik baik saja.
Setelah ini, Din, Al.
Kalian pack your suitcase up.
Langsung pindah ke Pondok Pelita ya.
Ya mau banget lah, Ma.
Mau kan, Mas?
Kalau sampai dia nggak mau, Mama jewer.
Kalau gitu Bu Sarah, Pak Surya, Din, Al, Mama duluan ya.
Karena mau jemput Reina.
Pak Surya, Bu Sarah.
Terima kasih ya, Bu Rosa.
Aku sama Mas Al juga pulang dulu ya, Pak.
Lu apaan sih?
Nelfon pakai teriak-teriak.
Budak kuping gua.
Maaf Mbak Mir, soalnya Kiki udah kesenangan banget ini.
Mbak Mirna tau ndak?
Ya nggak tahu lah, lo juga belum ngomong.
Ada kabar ini, kabar menggelegar fantastis.
Pokoknya luar biasa.
Ibu Rosa sama Mbak Andin udah baikan, Mbak.
Bohong lu, beneran.
Iya, Mbak, serius, iki nggak bohong, sumpah swear deh.
Orang barusan aja itu.
Bu Rosa kan telepon Kiki.
Terus Bu Rosa nyuruh Kiki buat telepon barbecue.
Soalnya kita mau ngerayain ulang tahunnya Ibu Rosa.
Sekaligus ngerayain kepulangan Mbak Andin sama Mas Al ke rumah ini, Mbak.
Sumpah lo, Ki.
Beneran lu gak bohong kan, Ki? Yes!
Terus jadi malu diliatin temennya Rena.
Ki, ini gue tanya sekali lagi, lo beneran gak bohong kan?
Serius, sumpah nih lagi nih.
Yaudah kalau gitu ntar kita ketemu di rumah ya.
Ini Rena udah pulang sekolah. Oke.
Iya Mbak Mirna, dadah.
Mau tau gak?
Cus punya kabar gembira buat Rena.
Mama sama Papa Rena hari ini pulang ke rumah.
Manisnya di lu soalnya.
Makasih, Mbak.
Michi, nanti malam kita barbecue ya.
Kamu ajak Angga, oke?
Ini Tante Rosa ngajak kita barbekyuan nanti malam di rumahnya.
Serius gue diajak?
Iya dong diajak.
Kan kamu itu salah satu yang dianggap berjasa sama Tante Rosa.
Ya gue sih sebenarnya senang banget sih diajak.
Kalau dipikir-pikir ya,
Masalah mulai terselesaikan.
Perlahan demi perlahan.
Antara Andin sama Tante Rosa udah clear.
Sekarang yang berikutnya harus kita pikirin adalah kita cari tahu siapa pembunuh Roy yang sebenarnya.
Kita harus bongkar masalah itu.
Iya sih enggak.
Aku juga penasaran banget siapa yang bunuh Roy kira-kira.
Apa gini aja deh.
Gue coba kontak teman gue si Raymond hacker itu.
Ya, mudah-mudahan dia bisa bantu kita.
Aku ikut ya kalau kamu ketemu dia.
Mau dibantuin nggak?
Masih pahit nih.
Manisnya pindahin ke sini dong.
Gombal terus ya enggak?
Buat lu nggak pernah.
Capek pokoknya deh. Ma, Papa bahagia sekali.
Percaya kalau Andin.
Pasti kebaikan itu akan datang menghampiri kita kok.
Papa percaya itu.
Ini kabar baik buat Andin.
Tapi kabar yang sangat buruk buat Elsa.
Sepertinya aku harus kasih tahu Elsa soal ini.
Pa, kamu duluan aja ke mobil aku.
Mau ke toilet dulu, ya.
Ya, nanti kalau kamu udah selesai.
Aku tunggu di depan ya, di lobi ya.
Ya, makasih ya. Ya.
Maaf, tadi lipstiknya jatuh.
Jatuh ya tadi?
jatuh ya tadi
Ren, Mama udah kasih lipstiknya.
Ke perempuan itu.
Tugas mama udah selesai.
Selanjutnya aku yang beresin.
Jadi kerjanya Randy itu seperti itu ya?
Pantesan dia itu betah kerja sama Pak.

Nino sama Elsa lagi ada masalah apa ya?

Ini sebenarnya ada apa lagi sih?
Apa Elsa bikin kesalahan lagi?
Waalaikumsalam, Pak. Loh, Ma?
Nino itu tadi nyuruh mama untuk nahanan Elsa.
Jangan sampai Elsa pergi.
Kayaknya Nino tuh curiga deh sama Elsa.
Sal.
Kenapa Elsa harus ditahan-tahan?
Ma.
Mama juga gak tahu.
Tapi tadi sih Nino bilang kalau dia mau diem-diem ngikutin Elsa, Pa.
Ya mungkin Elsa sekarang bikin masalah lagi sama dia, jadi Nino curiga, ya kan?
Ya mama juga nggak tahu sih, Pak. Tapi itu bikin mama nggak tenang sekarang.
Mereka tuh ada masalah apa lagi sih?
Ya udah, Papa coba telepon Nino ya.
Iya, coba tanyain ya sama Nino ada apa.
Pasti mama udah cerita ke papa kalau aku suruh mama nahan Elsa.
Nanti aja aku jelasin ke papa setelah aku dapat penjelasan dari Elsa.
Kok telepon papa malah nggak diangkat sama Nino?
Wah, Mama bener-bener jadi nggak tenang nih.
Pasti ada masalah nih antara mereka berdua.
Ya udah, Mama tenang dulu sekarang ya.
Semoga aja masalah ini bukan masalah besar.
Nanti kita tanyain lagi kalau Nino sudah pulang.
Iya ya Pak, ya mudah-mudahan ya.
Mama.
Sayang, kamu di mana sekarang?
Aku di Pandora Cafe.
Ini mama lagi di rumah sakit.
Soalnya tadi Andin itu sempat tenggelam.
Ya, aku tahu kok.
Aku tahu Mbak Andin masuk rumah sakit.
Tapi dia baik-baik aja kan?
Andin baik baik aja kok.
Tapi kamu harus tahu.
Ibu Rosa udah tahu.
Dan sudah percaya.
Kalau Andin itu bukan pelaku pembunuhan Roy.
Jadi Ibu Rosa sudah bisa menerima Andin lagi.
Dan mulai hari ini.
Andin sama Al akan kembali ke rumah mereka.
Tadi Ibu Rosa juga sempat bilang.
Akan mencari siapa.
Pelaku pembunuhan Roy yang sebenarnya.
Semakin banyak orang yang percaya.
Kalau Andin itu bukan pelaku pembunuhan Roy.
Bahkan Al dan mamanya.
Mereka itu adalah keluarga korban.
Dan mereka percaya.
Kalau Andin itu bukan pelakunya.

mama takut sekali sayang
mama takut sekali sayang

Sekali, sayang.
Waktu kamu itu udah gak banyak lagi.
Udah mah cukup mah.
Elsa.

Mama mau kasih tahu sama kamu realita yang sebenarnya, sayang.
Kalau mereka terus bergerak mencari bukti dan saksi.
Siapa sebenarnya pelaku pembunuhan Roy?
aku bilang cukup
Mama denger ya, Ma.
Semua akan baik-baik aja.
semua akan baik baik aja

oke udah dulu ya ma
di dalam hati kamu
Mama yakin, Sa.
Di dalam hati kamu.
Kamu pasti sudah tidak percaya diri seperti sebelumnya.
Tenang, Elsa, tenang.
Pasti bisa dapat jalan keluarnya nanti.
Semua akan baik-baik aja.
semua akan baik baik aja

semua akan baik baik aja
Kamu kok di sini?
Harusnya aku yang nanya itu sama kamu.
Kamu tadi bilang kalau kamu gak ke mana mana.
Sekarang kamu ada di sini.
Kamu ini udah mulai belajar bohong lagi.
Terus tadi apa?
Kenapa kamu sebegitu paniknya?
Ada apa sebenarnya?
Jadi kamu ngikutin aku sampai sini, sayang.
Segitu nggak percaya kamu sama istri kamu sendiri?
Aku mau percaya dengan kamu, Elsa.
Yang bikin aku nggak percaya.
Kamu ada di sini?
Sayang, aku ketemu sama.
Andin.
Aku janjian sama dia.
Sengaja aku nggak kasih tahu kamu.
Karena aku tahu kamu itu masih sebel sama Mbak Andin kan?
Kalau aku kasih tahu kamu.
Kamu pasti ngelarang aku buat ketemu dia.
Jadi aku tutupin ini semua dari kamu.
Kamu ketemu dengan Mbak Andin?
Mbak Andin dapat musibah.
Dia tenggelam masuk rumah sakit.
Sekarang kalau kamu nggak percaya.
Kamu coba aja telepon Mbak Andin.
Kalau soal Andin aku percaya.
Tapi kenapa tadi kamu begitu panik?
Bilang kalau kondisinya Mbak Andin itu.
Padahal sebenarnya dia baik-baik aja kok.
Udah deh, terserah kamu ya, sayang.
Kamu mau percaya atau enggak.

Yang terpenting aku udah jujur.
Aku udah ngomong jujur sama kamu.
Percuma kalau kamu gak percaya sama aku.

aku sudah gak percaya dengan kamu
aku sudah gak percaya dengan kamu
aku sudah gak percaya dengan kamu
Yang harusnya minta maaf itu aku.
Aku salah nggak izin dulu sama kamu.
Tapi yang jelas.
Aku ngelakuin ini semua.
Supaya aku bisa menjaga perasaan kamu aja.
Gak ada yang lain.
Yaudah, kamu pulang hati-hati ya.
aku juga mau balik kantor ya
Untung aja Nino percaya.
Kayak ada dua di tas.
eva oh lihat lihat dong kau jalan
Berarti lipstick gue gak jatuh dong.
Terus kenapa itu ibu-ibu bilangnya kalau ini lipstick gue ya?
Ya.
Biasa.
ada apa randy
ngapain kamu kesini
elsa bicara dengan randy
ada apa ya

Ngapain kamu ke sini?
dia harus berhati hati

dia harus berhati hati
Itu, Mbak.
Kenapa Mbak bisa nerima lipstick pemberian dari mama saya tadi?
Mbak Elsa begitu yakin kalau lipstick itu milik Mbak.
Maaf, tadi lipstiknya jatuh.
Ya terus kenapa?
Wajar kalau saya salah karena saya mikirnya itu lipstick saya.
Ya, tapi masalahnya.
Lipstick yang dikasih mama saya tadi.
Yang ditemukan di rumah.
Sial, ini jebakan.
Berarti Mbak Andin sama Al sengaja ngejebak gue di sini.
Sa, ada apa ini?
Kenapa sampai lipstick kamu ada di tempatnya?
Mampus.

Dengar juga. Randy, tolong jelasin.
Kayak begini. Mau fitnah saya di depan suami saya?
Justru saya ingin tahu kejelasannya dari Mbak.
Gimana kejadiannya ya?
Lipstick Mbak ada di rumah almarhum Pak Roy.
Tapi kenapa bisa lipstick gue ada di rumah Roy?